Tuban, Jawa Timur, mengingatkan kita kembali ada bahaya yang mengancam stabilitas keamanan nasional.
Bahkan ketika di saat yang hampir bersamaan ada anggota DPRD yang ditangkap karena dugaan terlibat terorisme.
Kita akan bahas lebih dalam lagi, lebih jauh lagi malam hari ini bersama dengan sejumlah narasumber.
Yang sudah hadir di studio dan juga bergabung melalui sambungan telepon.
Di studio sudah hadir Mas Sofian Sauri, mantan kombatan. Selamat malam, Mas Sofian.
Dan juga sudah hadir Pak Soleman B. Ponto, mantan Kepala Badan Intelijen Strategis TNI atau KBI.
Selamat malam Pak Soleman.
Dan juga kita akan sapa sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Jatim, Bapak Kombes Pol Frans Barung.
Selamat malam Pak Frans.
Selamat malam CNN.
Selamat malam pemirsa CNN di mana pun berada.
Baik, Pak Frans, saya ingin ke Anda terlebih dahulu, Pak Frans.
Setelah kemarin adanya penangkapan dan juga tewasnya 6 terduga teroris ini.
Saat ini apakah sudah bisa
Diinformasikan Pak Frans, mereka ini termasuk jaringan apa dan sudah adakah data ataupun identifikasi dari masing-masing terduga teroris ini?
Ya, Kepolisian Negara Republik Indonesia sudah berpengalaman terhadap identifikasi itu. Ya.
Ya, kasus besar seperti Air Asia, kemudian terbakar dan hilangnya jenazah di Luwu.
Pesawat itu. Jadi.
Semua bisa dilakukan identifikasi dengan benar dan kita mencocokkan data sekunder, primer, antemortem, dan postmortemnya sesuai.
Oleh karena itu memang di dalam identifikasi ini.
Standar operasional prosedur yang dilakukan di semua negara adalah bagaimana akuntabilitas.
Akuntabilitas ini terjaga dan benar-benar dipertanggungjawabkan.
Oleh karena itu memang kepolisian bukan gegabah melakukan identifikasi asal identifikasi.
Tetapi melakukan yang namanya.
Membandingkan data pembanding itu dari sudut family atau keluarga.
Supaya betul-betul akuntabilitas terjaga. Oke.
Pak Frans, apakah nama namanya kemudian sudah bisa disampaikan kepada publik?
Ya, nama-nama itu nantinya akan disampaikan ya.
Tetapi dari berbagai media, Kepala Divisi Humas Polri juga sudah menyampaikan nama-nama.
Oke, baik. Pak Frans, jaringan ini ada dugaan merupakan jamaah Ansarut Daulah. Benarkah demikian, Pak Frans?
Nah, konteks yang kita sampaikan ini adalah yang seperti dirilis oleh Kepala Kepolisian Daerah Jawa Timur, Bapak Irjen Mahfud Arifin.
Beliau mengatakan seperti itu.
Dan dari penyampaian beliau adalah hasil analisis dan evaluasi berdasarkan daripada gerakan dari mereka-mereka di jaringan-jaringan yang sudah terdeteksi.
Oleh karena itu memang disampaikan bahwa jaringan ini adalah jaringan seperti yang Anda sampaikan.
Sampaikan tadi dan memang sudah dirilis oleh Kepala Kapolda Jawa Timur.
Baik, tapi memang ini kemudian mereka bersarang atau mungkin tersebar di wilayah hukum Anda gitu di Jawa Timur?
Ya, mungkin lebih tepatnya bahwa kejadian kemarin itu adalah segi dari penegakan hukumnya.
Dan identifikasi serta penyelamatan daripada masyarakat di dalam rangka kepolisian melindungi.
Dan menjaga harkamtibmas dalam masyarakat.
Perlu kami sampaikan di ruang publik ini, di CNN televisi ini bahwa kepolisian sebenarnya prestasi yang terbesar adalah bagaimana caranya melindungi.
Bagaimana caranya tidak ada masyarakat yang terluka dan bagaimana caranya supaya masyarakat terisolir dan kemudian kita dapat melumpuhkan yang bersangkutan.
Itu sebenarnya prestasi yang besar.
Cuma kita melakukan segala sesuatu kalau memang masih ada korban masyarakat.
Karena itu memang kita menjaga betul marwah daripada masyarakat.
Ini supaya masyarakat juga terlindungi dari ekses akibat daripada gerakan-gerakan teror.
Baik, tentu kami apresiasi Pak, pihak dari kepolisian yang bisa menangkap jaringan terorisme ini.
Tapi kita coba tanyakan dulu ke Mas Sofian Sauri, ini merupakan mantan kombatan, mengenai sejauh mana kemudian Mas Sofian juga mengenal dan juga mengetahui jaringan JAD ini, Mas Sofian.
Anda seberapa jauh tahu mengenai jaringan ini dan sebenarnya mereka ini ada di mana keberadaannya?
Iya, yang pertama sebetulnya jaringan Ansar Daulah ini merupakan memang afiliasi kepada ISIS yang ada di Suriah ya, itu yang pertama.
Yang kedua, lalu kita juga melihat bahwa pola sebetulnya yang kita perhatikan bahwa ini memang menjadi sebuah ciri khas yang dijalankan dan dilakukan oleh kelompok-kelompok Ansar Daulah ini.
ciri khas seperti apa tufus
Ciri khasnya pertama adalah dengan cara tim lone wolf.
Ya, seperti operasi-operasi serigala sendirian atau clandestine, cara-cara teror dan lain sebagainya.
Dan ini menjadi ciri khas. Kenapa seperti itu? Kita bisa mengatakan bahwa ini adalah kelompok jaringan mereka gitu.
Karena memang sekarang ini perbatasan di Suriah, di Turki dan Suria itu tertutup.
Sehingga mereka tidak dapat masuk, tapi kemudian mereka banyak juga yang dideportasi yang kita juga mendengar berita akhir-akhir ini.
Dan itu yang membuat kemudian.
Simpatisan yang ada di Indonesia tidak sampai ke sana, tapi ada instruksi, solusi yang diberikan oleh para pemimpin seperti
Untuk bertindak di negara sendiri.
untuk bertindak di negara sendiri
Kemarin ini ada 6 orang, Mas Sofyan.
Bahkan ya, satu ini masih selamat begitu.
Ya, kalau kita lihat dari targetnya, ini kan kepolisian, simbol-simbol negara yang kita sebut sebagai konsepnya jihad nikayah, yaitu jihad dengan near enemy ya, musuh dekat.
Yaitu dalam hal ini adalah Indonesia.
Dan Indonesia sudah mendeklarasikan untuk berkampanye bersama Amerika untuk menyerang kampanye terhadap perang terhadap terorisme.
Dan ini sudah jelas menjadi sebuah musuh bagi kelompok-kelompok ini.
Tapi memang mereka keberadaannya Anda tahu sudah di Indonesia atau mungkin di provinsi tertentu?
Mereka ini kan di Jawa Timur ya kasusnya.
Iya, Indonesia ini termasuk muslim terbesar di Indonesia.
Dan kita tahu sebelumnya, sebelum markas mereka.
Pindah ke Filipina Selatan.
Tetapi yang jelas kelompok kelompok ini ada di Indonesia.
Dan itu faktanya juga sejak 2014 sampai 2017 ini, itu kebanyakan operasi-operasi terorisme di Indonesia banyak dilakukan oleh kelompok-kelompok ISIS yang menisbatkan atau berafiliasi kepada mereka.
Dan kita lihat juga ciri cirinya juga sama.
Misalnya aparat keamanan.
Karena ada perbedaan target, pergeseran target dari 2000 sampai
2010.
Itu target operasi terorisme itu hanya.
Kepada simbol simbol Barat.
atau yang disebut dengan fear enemy
sekarang sudah langsung ke pihak kepolisian ya
Ya, sekarang sudah mulai kita lihat dari ciri-ciri khas sejak 2010 sampai ke sini kepolisian yang dijadikan sebuah target.
Karena dia merupakan simbol pemerintahan, dianggapnya sebagai togut, negara yang tidak berhukum dengan hukum Islam, hukum Allah, dan ini.
Jadi menjadi lawan begitu.
menjadi lawan bagi mereka
Saya ingin ke Pak Soleman, Pak. Ini dari kacamata Anda, kacamata intelijen, seperti apa penangkapan yang terjadi kemarin ini?
Dari Anda lihat perspektif Anda, karena ini kan terjadi di Jawa Timur.
Dan ternyata dugaannya adalah merupakan jaringan Jamaah Ansharut Daulah yang tadi juga dikatakan oleh Mas Sofian ya, ini terafiliasi langsung dengan ISIS begitu. Iya.
Jadi begini, kalau melihat kasus yang terjadi kemarin di Jawa Timur, seperti yang dikatakan tadi bahwa ciri-ciri khasnya mereka seperti lone wolf.
Dari alat peralatan yang dia sangat sederhana, tetapi militannya sangat tinggi.
Di situ terlihat bahwa hubungannya agak terputus.
Jadi alone, dia sendirian, dia berupaya sendiri dengan militansinya sendiri untuk menyerang siapa yang terdekat.
Oke, alone itu bukan dalam artian jumlah mereka ya?
Karena kan sebenarnya ada 6 orang kemarin.
Ya, bukan alone alone sendiri.
Belum, bukan dalam hitungan orang ya.
Kepentingan orang, tapi dalam hubungan dukung mendukung ini.
Dukung mendukung kan betapa sederhana dia dengan senjata-senjata begitu, tapi dia berani menyerang.
Nah, ini tentunya menandakan bahwa simpatisan ini sudah.
Bergerak banyak di Indonesia, kemarin dari Jawa Barat, sekarang bergerak ke Jawa Timur.
Sehingga ini merupakan pekerjaan rumah memang bagaimana kita menyelesaikan permasalahan ini untuk paling tidak tidak berkembang.
Di sini sudah, ini merupakan bukti bahwa beberapa bulan lalu kan kita juga bicara di sini.
Bahwa pemberantasan teroris yang kita laksanakan selama ini tentunya bisa kelihatan ada kegagalan di sini.
Kegagalan apa yang kemudian Anda maksud Pak Soleman, kegagalan ini?
Bahwa kita program deradikalisasi kan sudah berjalan sekian lama ya, tapi ini malah muncul terus.
Sel-selnya ada terus begitu?
Iya, muncul terus. Kita lihat mulai dia kasus di bom depan Sarina, terus Cicendo, terus hari ini, terus.
Nah, kita tidak tahu lagi ke depan seperti apa.
Di satu sisi program deradikalisasi kan berjalan terus juga.
Tapi dalam tempo yang begitu singkat terjadi.
Terjadi terus, sehingga ini yang kita perlu mengevaluasi.
Seperti apa yang kita telah lakukan seperti ini.
Dan pelakunya anak-anak muda umur-umur 19 tahun.
Artinya ini ada hubungan personil, hubungan personel yang putus karena anak-anak muda ini.
Tapi mungkin juga Pak Soleman ini menjadi sulit mungkin bagi pihak kepolisian kita begitu ya.
Untuk bisa mendeteksi secara lebih tepat lagi.
Karena ini kan jaringannya kan agak sulit untuk di.
Diatur begitu ya untuk.
Sulit untuk dideteksi, mengingat jumlahnya juga sangat banyak.
Oke, gini memang kita harus memisahkan memang antara kepolisian dengan si teroris.
Kita mau bicara teroris atau mau bicara pelaku tindak pidana?
Kalau kepolisian jelas dia akan menindak pelaku tindak pidana.
Menembak kemarin bagi polisi itu pelaku tindak pidana.
Nah, mereka menyiapkan diri di mana? Tentunya bukan untuk si polisi memang sulit.
Tapi di kita kan sudah ada.
Kalau kita menggeser mereka ini adalah kelompok teroris, nah kita sudah ada.
Bagaimana untuk mengkoordinir untuk mencegah supaya tidak terjadi tindak pidana teroris.
Tapi kalau sudah terjadi, nah ini baru si polisi.
Polisi sudah, oh ya, kamu sudah melaksanakan ini.
Ada orang mati, ada penggunaan senjata, sudah melanggar aturan ini.
Nah, si polisi bermain ini.
Nah, tetapi bagaimana supaya mereka tidak melaksanakan itu?
Tapi kalau sudah terjadi seperti
pencegahannya begitu berarti ya pak ya
Pencegahan supaya jangan sampai ada lagi orang-orang yang bertindak seperti itu.
Kita coba tanya ke Pak Frans.
Ya, selamat malam.
Baik, Pak Frans, tadi ada pendapat dari Pak Soleman Beponto, mantan Kabais kita.
Mengatakan bahwa perlu diapresiasi bahwa tindakan pihak kepolisian bisa meringkus terorisme ini.
Tapi tentu pencegahannya menjadi penting juga.
Ini sebenarnya bagaimana, Pak?
Upaya-upaya pencegahan supaya.
Tidak hanya menangkap tapi juga bisa mereduksi tumbuhnya sel-sel terorisme ini.
Ya, kalau kita berbicara mengenai koridor bagaimana pertumbuhan daripada terorisme ini tidak berkembang.
Tentunya bukan hanya berbicara terhadap law enforcement saja.
Tetap bukan hanya berbicara penegakan hukum.
Bukan hanya berbicara kepada represif saja.
Karena represif ini tidak menimbulkan efek jera.
ya mana kala ideologi ini menyebabkan
Ideologi ini memang sudah diyakini dari awal.
Perlu memang ini menjadi suatu wacana yang kita lemparkan untuk menjadi sesuatu yang kita pikirkan secara bersama.
Karena membentuk ideologi dan membentuk cara pandang seseorang itu memerlukan berbagai pihak yang harus juga turun dan berpartisipasi di dalamnya.
Nah, kami ambil contoh saja.
Untuk lingkup sekolah, untuk lingkup keluarga, dan lingkup sosial.
Nah, lingkup sosial kita di masyarakat ini memang perlu juga kita libatkan berbagai pihak.
Bukan hanya pihak daripada kepolisian.
Dalam hal melakukan yang namanya tindakan preemptif untuk melakukan pencegahan daripada satu tindak pidana.
Tetapi ada pihak sekolah, ada pihak dari Departemen Agama, ada pihak daripada pemerintah.
Untuk sama-sama kita melihat ini suatu permasalahan bangsa.
Permasalahan bangsa ini adalah kan tumbuh yaitu dalam rangka memecah kebinekaan kita.
Kebinekaan kita ini sudah final.
Negara Kesatuan Republik Indonesia sudah finally.
Dan tidak ada pun yang bisa menggoyahkan ini.
Dan tidak ada yang boleh melakukan yang namanya tidak berasaskan Pancasila.
Tapi kita lihat sekarang secara faktanya bahwa masih ada ormas-ormas tertentu di Republik ini yang tidak berafiliasi kepada Pancasila.
Nah, inilah yang perlu mungkin kita lempar sebagai sesuatu wacana untuk dasar hukum kita untuk melakukan penindakan ini.
Karena penindakan ormas-ormas semacam ini yang tumbuh pesat mengakibatkan daripada bebasnya mereka melakukan hal-hal yang tidak sesuai dengan Pancasila.
Maksud saya adalah bagaimana sebenarnya semua komponen ini bergerak.
Bukan hanya kepolisian dengan fungsi preventif, preemptif, dan represifnya.
Ada pihak-pihak lain dari pihak Kementerian Keagamaan, dari pihak pemerintah, sekolah maupun orang tua yang secara komponen, yang secara integrat ini untuk melakukan yang namanya pembinaan secara mental terhadap anak-anak kita.
Generasi ini harus dimasukkan paham-paham yang benar, bukan paham-paham yang salah.
Baik Pak Frans, ini kan karena pihak kepolisian menjadi ujung tombak ya.
Dari misalnya untuk penangkapan dan juga terhadap para terduga teroris ini.
Tapi akhirnya berujung pada seolah-olah.
Tadi dikatakan juga oleh Mas Sofian.
Para terduga teroris ini ataupun para teroris ini seolah olah menjadi dendam begitu kepada pihak kepolisian.
Karena sepertinya polisi dianggap menjadi satu hal yang menghalang-halangi niat mereka misalnya begitu.
Ya, kepolisian memang marwahnya itu.
Menjaga keamanan dan ketertiban, kemudian melakukan penegakan hukum.
Apa yang melanggar hukum di negara Republik Indonesia wajib hukumnya bagi polisi untuk melakukan penegakan hukum.
Bagi polisi yang tidak melakukan penegakan hukum terhadap pelanggaran undang-undang terorisme.
Saya kira bukan polisi.
Oleh karena itu sudah wajar polisi didendami oleh mereka pelaku-pelaku tindak pidana ini.
Tindak pidana undang-undang terorisme, tindak pidana perjudian, tindak pidana yang lainnya sudah wajar.
Karena penegakan hukum itu berekses kepada salah satu pihak yang harus kita tindak.
Dan pihak yang tidak itu tentunya memiliki implikasi-implikasi yang harus dialami oleh kepolisian.
Di negara mana pun juga seperti itu.
Tetapi yang perlu ingin saya katakan di sini adalah bahwa selama undang-undang itu melarang dan ada sanksi yang mengatakan seperti itu.
Ya selama itu juga kepolisian akan melakukan namanya law enforcement tanpa pandang bulu.
Untuk melakukannya di mana pun di Republik Indonesia untuk menjaga marwah negara kesatuan Republik Indonesia.
Baik, Pak Frans, satu lagi yang menarik adalah ditangkapnya salah satu anggota DPRD di Pasuruan yang diduga ini juga terlibat.
Luruskan ini melalui.
Baik, Pak Frans bisa ditahan dulu.
Nanti statement dari Anda kita akan lanjutkan usai jeda berikut.
serta malah bersama kami di prime news
Kami akan segera kembali setelah.
Anda kembali di Prime News.
Kami masih bersama dengan sejumlah narasumber.
Ada Mas Sofian Sauri, mantan kombatan, dan juga Pak Soleman B. Ponto, mantan Kepala Badan Intelijen Strategis TNI atau KBAIS.
Dan juga masih bergabung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Jatim, ada Kombes Pol Frans Barung.
Pak Frans, tadi kita terhenti dengan pertanyaan saya terkait dengan anggota DPRD Pasuruan yang diduga ini terlibat dalam.
Baik, ini kita membicarakan mengenai anggota DPRD Pasuruan.
Pak Frans, mungkin ini juga masih banyak masyarakat yang belum tahu informasi ini secara jelas begitu ya.
Apakah sudah betul-betul ada penjelasan bagaimana sebenarnya status dari anggota DPRD Pasuruan ini, Pak Frans?
Ya, perlu kami luruskan sebenarnya ini. Kebetulan CNN ini kan ruang publik yang diakses oleh masyarakat.
Baik, Pak Frans.
Kami perlu menyampaikan bahwa Bapak Umar ini adalah anggota DPR ya di salah satu Kabupaten Pasuruan.
Bukan kita.
Tetapi kita jemput yang bersangkutan.
Dikarenakan deportan-deportan berasal dari negara-negara tertentu, Suriah, Irak, kemudian Iran di daerah-daerah konflik itu.
Wajib kita ditembuskan ke Mabes Polri, dalam hal ini detasemen 88 anti teror.
Oke, jadi dijemput begitu Pak ya, bukan ditangkap.
Di dalam deportasi itu kita ditembuskan untuk ya melakukan klarifikasi kepada yang bersangkutan sesuai dengan apa yang dituduhkan oleh negara pendeportasi itu.
Hasil klarifikasinya apa, Pak Frans?
Turki mendeportasi Bapak Umar ini adalah karena pelanggaran imigrasi.
Dia memasuki areal yang namanya areal terlarang.
Sesuai dengan izin masuk di suatu negara, memiliki peraturan-peraturan dan ketentuan tertentu itu dalam suatu negara.
Turki misalnya, ini tidak melanggar daripada imigrasinya.
Sehingga yang bersangkutan dideportasi oleh Turki melalui Malaysia.
Kemudian masuk ke Juanda.
Sebenarnya bukan hanya Pak Umar, ada lagi satu Pak Budi juga dideportasi bersama-sama dengan Pak Umar.
Dia masuk melalui Bandara Juanda.
Malaysia kemudian masuk ke Bandara Hussein Sastra Negara Bandung.
Nah, dua orang ini dibawa bendera namanya Korel Umar.
Rumah untuk menyalurkan bantuan kemanusiaan di daerah-daerah konflik.
Sayangnya yang bersangkutan memang masuk ke areal yang dilarang, yaitu di area perbatasan Libanon.
Sehingga melanggar daripada ketentuan visa yang berlaku di Turki.
Baik, jadi clear tidak ada kaitannya dengan aksi terorisme ataupun dugaan-dugaan.
Sama sekali tidak ada.
Baik, saat ini yang dituduh ini atau Pak MNU ini inisialnya, Pak, ada di mana posisinya?
Sudah kembali ya kepada keluarganya karena memang tidak terbukti kok.
Tidak terbukti apa yang di.
Tapi itulah yang ingin saya katakan bahwa perlu saya klarifikasi ke berbagai banyak media.
Agar seseorang tidak lagi menjadi trial by the press gitu kan.
Ya, artinya memang sudah dicap sedemikian rupa.
Bahwa yang bersangkutan sesuai dengan apa yang ditulis dari awal.
Saya hanya membenarkan bahwa memang telah satu orang warga Jawa Timur dibawa ke Mabes Polri.
Tapi tidak terkait mengenai masalah ISIS dan sebagainya.
Setelah kita lakukan cross check, memang yang bersangkutan tidak terkait.
Akhirnya jelas bahwa anggota DPRD Pasuruan ini tidak terlibat apa pun dalam aksi-aksi terorisme.
Terima kasih Pak Frans. Kita coba tanyakan lagi ke Mas Sofian dulu.
Mas Sofian, ini kan sepertinya.
Ada kemudian muncul dikait kaitan seolah olah begitu ya.
Karena ada penangkapan dan juga terduga teroris ternyata yang anggota DPR ternyata bukan ini.
Ini sebenarnya dalam tujuan misalnya seseorang atau WNI kita ke sana.
Misalnya memberikan bantuan dan sebagainya.
Ini sebenarnya seperti apa sih, Mas?
Ya, pertama memang mungkin anggota DPRD ini mengambil pelajaran dari kasus Bakhtiar Nasir ya.
Kemarin ketika ketahuan ketika ada pengiriman uang dari.
Indonesia ke Turki dalam sekian dolar gitu.
Dan itu terbaca melalui trafficking.
Kemudian itu juga takut kalau ini takut dikait kaitkan lagi seperti itu.
Mungkin akhirnya dibawa cash ke sana gitu.
Tapi yang jelas ini sudah diklarifikasi tadi di radio Elshinta juga.
Sudah dijelaskan bahwa sudah clear.
Bahwa itu memang murni bantuan.
Tapi memang banyak sekali sepertinya warga negara Indonesia yang.
Banyak, kalau tidak salah sekarang sudah ada 600 orang.
Saya sempat ketemu dengan beberapa deportan yang gagal masuk ke sana.
Dan sudah ada yang setahun di Turki.
Karena memang tidak masuk.
Karena memang kalau kita lihat Turki ini kan sekarang juga sudah dijadikan target oleh ISIS gitu loh.
Sehingga juga pemerintah Turki untuk menjaga stabilitas dalam negeri dan keamanan di perbatasan.
Perlu juga membersihkan orang-orang yang ingin masuk ke sana.
Karena berkaitan dengan keamanan mereka gitu.
Sehingga kemudian tertangkaplah banyak orang-orang Indonesia.
kalau tidak salah
Tidak salah sekarang sudah ada 200 yang akan masuk ke Indonesia yang akan tertangkap di perbatasan itu.
Tapi murni ya sebenarnya niatnya hanya untuk memberikan bantuan.
Kalau yang untuk anggota DPR ini saya rasa murni untuk memberikan bantuan.
Dan juga sejumlah orang lainnya yang merupakan warga negara kita yang ke sana.
Betul, betul sekali.
Baik, Pak Soleman, ada pendapat Anda mengenai apa yang kemudian terjadi saat ini ketika ada penangkapan?
Tapi juga ada penjemputan anggota DPRD yang kemudian di agak-agak mirip begitu.
Merupakan terduga teroris ini.
Jadi memang kita sekarang kan sepertinya jadi paranoid terhadap teroris ini kan.
Sehingga sesuatu yang hanya kebetulan saja terjadi sudah pikiran kita sudah liar ke mana-mana.
Jadi kalau seperti disampaikan tadi, memang saya juga mengikuti berita itu bahwa mereka ke sana membawa bantuan dengan cash.
Kemudian karena dia jalan-jalan, terus masuk perbatasan, lihat di visa, melanggar visa.
Tapi ketika pulang di sini pas ada penyerangan juga di sana.
Di Tuban itu.
Sehingga ini dikait-kaitkanlah seperti itu.
Tapi kalau kita melihat dengan jernih, sudah kelihatan tadi dari Pak Polisi bahwa itu tidak ada hubungan.
Jadi memang hal-hal yang begini ini karena kita sudah terlalu paranoid dengan itu sehingga semuanya cepat sekali disimpulkan.
Nah, ini kan sangat berbahaya kalau kita terlalu cepat begitu.
Tapi sekarang kan sudah clear.
Jadi memang kita harus clearkan bahwa apa yang terjadi kepada anggota DPR ini tidak ada hubungan dengan.
Apa yang terjadi di Tuban kemarin.
Tidak ada berita simpang siur di masyarakat.
Ya, jadi seolah-olah paranoid ini anggota DPRD kok tiba-tiba jadi teroris.
Tiba-tiba jadi seperti begitu.
Baik, Pak Soleman.
Tapi kalau kita bisa misalnya mengantisipasi akan munculnya atau lahirnya sel-sel baru terorisme ini di Indonesia.
Memang perkembangan kalau dari yang Anda lihat ini cenderung semakin bertambah banyak begitu, Pak Soleman?
Ya, kalau kita melihat ini tertambah banyak memang sekarang.
Malah tambah muda umurnya dari yang dulu.
Kenapa yang kemudian akhirnya bisa.
Anak-anak muda ini ya.
Artinya program pencegahan yang kita lakukan ini gagal.
Jadi kalau kita mau mengukur apakah pencegah program ini berhasil atau tidak, ya lihat aja.
Dari berapa banyak serangan bom itu terjadi lagi.
Kalau kita melihat dalam tempo yang singkat ini dari bom yang di depan Sarina Cicendo ini begitu dekat.
Artinya apa yang sudah kita lakukan ini perlu dievaluasi kembali.
Berarti terjadi kegagalan dalam proses kita bagaimana kita melakukan pencegahan.
Apakah sudah betul?
Nah, ini kesempatan bagi pemerintah.
Mari kita lihat kembali apakah program yang sudah kita jalankan selama ini benar atau tidak.
Tapi kalau saya menilai gagal.
Ya ini jadi lagi kan.
Sehingga mari kita evaluasi.
Kita harus seperti dikatakan tadi, kita mau tidak mau kita harus mengikut sertakan semua elemen masyarakat.
Mulai dari para ustadz, pendeta, guru.

Juga sudah dikatakan oleh Pak Frans begitu ya.
Tadi juga Pak Soleman katakan ini anak-anak muda seperti tampaknya pelaku-pelakunya ini.
Memang sudah mengarah ke sanakah di strateginya untuk menjerat atau mengajak anak anak muda untuk melakukan aksi aksi teror?
Ya, pertama memang anak-anak muda ini kan sebetulnya masa-masa yang labil sebetulnya.
Proses dari dalam pencarian jati diri gitu.
Nah, ketika Mereka mencari identitas gitu. Lebih mudah jadinya begitu. Nah,
Termasuk hal ini adalah kelompok atau komunitas para jihadis ini juga sebetulnya sudah membentuk sebuah komunitas yang sebetulnya juga sebagai sebuah identitas.
Yang intensitasnya juga mulai mengancam sebetulnya bagi keamanan gitu.
Dan ini sebetulnya sudah digambarkan oleh Rasulullah SAW.
Dalam hadis itu dijelaskan bahwa mereka adalah anak-anak muda yang memang berpikiran pendek gitu.
Anak-anak muda yang bodoh.
kenapa digambarkan yang bodoh
Karena memang karena miskin pengalaman.
Gitu. Mereka, tapi satu sisi anak-anak muda ini punya idealisme.
Dia punya semangat, punya energi yang lebih.
Yang nggak punya dimiliki oleh orang-orang yang memang sudah seperti kita ya.
Sudah berumur dan sebagainya.
Mulai berpikir bijak.
Berbicara menurut pengalaman.
Kita juga pernah melakukan eksperimen dan ini gagal.
Dan ternyata kegagalan-kegagalan kita waktu itu diulangi kembali oleh orang-orang seperti ini.
Tetapi yang jelas kita tidak heran.
Tidak ini apalagi.
Ada salah satu pelaku namanya Satria.
Dan beliau adalah sebetulnya anak baik-baik, anak berprestasi.
Tapi kemudian sebelum 4 bulan kejadian ini, dia terlihat sudah tidak lagi ada kelihatan di masjid.
Ada perubahan-perubahan yang mendasar, yang perubahan-perubahan yang signifikan.
Sehingga dia punya dunianya sendiri.
Akhirnya ternyata akhir-akhir ini malah terlibat kasus yang kemarin di Tuban.
Sebenarnya bagaimana kemudian kelompok kelompok ini bisa
Ada direct communication begitu.
Atau ada komunikasi yang bisa secara kontinu dengan pihak di Suria misalnya dengan ISIS?
Karena kan tadi Anda katakan jaringan JAD misalnya ini terafiliasi jelas langsung dengan ISIS.
Ya, ini karena sebabnya mereka tidak bisa berangkat ke sana ya.
Hijrah untuk hijrah ke sana sekarang sulit.
Dan mereka tidak bisa mengharapkan bisa masuk ke dalam Suriah gitu untuk berjibaku, berkontribusi untuk jihad di sana gitu. Dan.
Tapi ada semacam instruksi untuk mereka bekerja di negeri sendiri.
Ini yang kemudian menjadi sebuah ancaman.
Dan menganut kelompok ini juga menganut konsep jihad nikaya.
Yang mereka menganggap bahwa mereka terbebani dengan namanya jihad adalah fardu ain.
Jihad hari ini adalah fardu ain.
Hingga mereka dibebankan kepada per individu.
Maka tidak ada cara jalan lain bagaimana jihad.
Walaupun dengan sebilah pisau, ya kan, dengan alat-alat yang begitu sederhana.
yang menjadi sebuah cerita
Yang menjadi sebuah ciri khas kelompok-kelompok clandestine dan lone wolf ini.
Dan ini memang sangat ini ya, kelompok ISIS ini termasuk mengakomodir model-model jihad.
Dan ini sangat diinikan oleh anak-anak muda yang suka dengan heroik dan lain sebagainya.
Kemudian diadaptasi begitu sama mereka.
Baik, Pak Soleman, saya ingin ke Anda.
Ini melihat kemudian lahirnya sel-sel terorisme di tanah air kita yang baru muncul.
Dan kemudian ini juga terjadi penyerangan kemarin.
Tapi kalau dilihat pola pola serangannya sepertinya agak tidak terstruktur ini ya Pak.
Bagaimana dari pengamatan Anda?
Ya, memang betul.
Dia tidak terstruktur.
Jadi apa saja yang di dekat, yang dia punya kesempatan ya itu yang dia sikat.
Itu memang ciri-ciri Wolf Alone seperti itu.
Jadi dia apa yang dilihat, apa yang dekat, yang menurut dia punya kesempatan, ya itu dia sikat.
Nah, memang ini adalah kerjaan kita bersama.
Bagaimana kita harus tidak boleh capek untuk berupaya.
bagaimana supaya tidak lahir anak anak berpengaruh
Anak-anak baru seperti itu.
Supaya tidak ada lagi.
Umur-umur memang 19 sampai sekitar 30 35 lah.
Memang itu umur-umur yang labil ya.
Nah, di umur-umur inilah kita memang harus, di situlah kita harus berperang untuk sama-sama mencegah mereka.
Bagaimana kita agar membuat mereka supaya tidak melakukan hal-hal seperti itu.
Tidak terstruktur ini artinya Anda juga mengiakan bahwa serangan serangannya sebenarnya dalam bentuk kecil?
Ya kecil kan, kecil-kecil memang.
ya tapi kecil kecil ini juga
ya kecil kecil ini juga
Justru berbahaya.
Karena kita tidak akan tahu tiba-tiba dia akan di mana dia muncul.
betul semakin sulit untuk dideteksi begitu ya
Semakin sulit dideteksi.
Karena semakin kecil dan kita semakin tidak menyangka di umur yang 19 tahun seperti itu.
Dan dia adalah seorang siswa yang berprestasi di sekolah.
Kok tiba-tiba bisa belok seperti gitu?
Nah, ini di sini tugas guru, bagaimana sang guru harus mengamati dengan baik.
Ketika dia sudah terlihat harusnya dicari.
Tanya ke orang tua, ke mana, perilakunya apa.
Nah,
Ini lampu merah bagi kita semua, termasuk guru-guru untuk mengamati anak-anak kita ini supaya jangan sampai ke situ.
Kita tentu ingat bagaimana di SMA Nusantara coba yang terjadi pembunuhan kemarin.
Sama, umur segitu, 17 malah.
Ini dia dalam satu asrama diikat dengan disiplin yang kuat, teman sendiri yang dia bunuh.
Apalagi yang di luar, kalau kita mengambil sampel cepat.
Sehingga di sini kita melihat bahwa ada penurunan.
Penurunan militansi itu turun.
Dari 20-an sekarang turun ke 17.
Nah, di sini Anak-anak muda. Anak-anak muda begitu ya? Ketika mereka seperti katakan tadi sedang mencari identitas.
Ini kita lihat juga nanti kemudian apa sebenarnya serangan demi serangan pesan yang ingin mereka sampaikan lewat serangan ini.
Apa yang kemudian mereka ingin katakan kepada pemerintah misalnya?
Kita akan bahas usai jeda, Pak Sofyan dan juga Pak Soleman.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Karena kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.
Anda masih bersama kami di Prime News, kita masih membahas mengenai
Bagaimana infiltrasi dari jaringan terorisme di tanah air yang semakin menjerat.
Kalangan muda misalnya dan juga semakin berkembang. Kita ke Pak Frans lagi. Pak Frans, halo Pak. Pak Frans, baik. Pak Frans, ini kemudian juga beredar informasi.
kami pastikan itu tidak dapat dipertanggungjawabkan

Bahwa satu orang yang diamankan itu.
Dan sudah diserahkan kepada keluarganya.
Karena yang bersangkutan ini.
Sudah pernah dua kali dengan keterangan dokter yang
Dengan keterangan rumah sakit yang sama.
Mengalami gangguan mental.
Sehingga memang mengambil kendaraan roda dua.
Milik orang lain.
Dan saat ini sudah dikembalikan kepada keluarga.
Baik, baik, baik Pak Frans.
Dari barang-barang bukti yang berhasil disita.
Ada paspor, telepon, dan lain sebagainya.
Apa kemudian penyidikan dari pihak kepolisian hasilnya, Pak?
Dari barang barang bukti yang didapat oleh pihak kepolisian saat ini?
Semua sudah diserah terimakan ya.
Khusus untuk tindak pidana.
Itu ditangani oleh detasemen khusus.
Sehingga kemarin kita sudah menyerahkan sepenuhnya.
Baik barang bukti.
Baik telepon, paspor, dan kemudian.
Agama tertentu sudah kami serahkan.
Kemudian juga selongsong peluru aktif juga kami serahkan.
Ini sudah kita serah terimakan kepada Densus 88.
Mabes Polri yang sudah melakukan penyidikan ini.
Pak Frans, setelah kejadian penangkapan kemarin.
Dan juga ada sejumlah barang bukti yang sudah disita dan juga sudah diserahkan ke Densus 88.
Apakah saat ini juga pihak kepolisian sudah mendata atau mendeteksi jaringan JAD ini?
Sebarannya ada di mana saja begitu?
Ini ruang publik ini mungkin saya tidak patut untuk menyampaikan.
Tetapi instruksi Kepala Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Untuk meningkatkan tugas-tugas polisionil saya kira sudah jelas.
Bahwa peningkatan eskalasi itu sudah dijawab dengan kemarin.
Bahwa kesiapsiagaan kita untuk mengantisipasi hal-hal yang berkembang.
Dinamika berkembang dalam masyarakat.
Sudah kita buktikan bahwa kesiapan Polri siap untuk segala sesuatu.
Yang berhubungan dengan dinamika masyarakat sosial kapan pun.
Dan dalam bentuk apa pun kita siap untuk menghadapinya.
Yang terpenting bagi polisi adalah bagaimana menyelamatkan masyarakat.
Kami sudah banyak korban.
Itu wajar saja karena kami adalah.
Penegak hukum karena berhubungan dengan hal-hal yang bereskalasi tinggi.
Tetapi kalau masyarakat yang korban, ini sangat kami sesalkan.
Dan kemarin ini adalah memang kita buktikan bahwa kita dapat melindungi.
Dan mengevakuasi masyarakat.
Merelokasinya sehingga jarak tembak itu tidak terjadi.
Kemudian kita hadapi mereka untuk saling baku tembak di kebun jagung.
Dan mengakibatkan melumpuhkan 6 orang ini.
Ini salah satu yang kami lakukan adalah bagaimana prioritas.
Kami adalah menyelamatkan masyarakat dulu.
Baik, Pak Frans terakhir.
Saat ini setelah kejadian kemarin, bagaimana peningkatan keamanan di wilayah Jawa Timur?
Dan berapa lama kemudian ada kesiagaan di wilayah Jawa Timur ini setelah adanya serangan?
Peningkatan status siaga itu belum ditingkatkan ya.
Artinya kita masih melakukan yang namanya antisipatif saja di 39 kabupaten kota.
Tetapi dengan demikian, polisi di seluruh jajaran Polda Jawa Timur sudah diinstruksikan langsung.
Oleh Kapolda Pak Mahfud Arifin untuk meningkatkan segala antisipasi.
Berhubungan dengan dinamika dan situasi yang berkembang di lapangan.
Dan itu semua sudah dilakukan di 39 kabupaten kota di Jawa Timur.
Baik Pak Frans, terima kasih banyak Pak Frans Barung.
Kabid Humas Polda Jawa Timur telah banyak berbagi bersama dengan kami.
Mengklarifikasi dan juga memberikan sejumlah informasi terbaru terkait dengan penangkapan pasca penangkapan yang terjadi kemarin di Tuban, Jawa Timur.
Kita kembali ke dua narsum saya di studio.
Ada Pak Soleman dan juga Mas Sofian.
Dari aksi-aksi yang terjadi, dari aksi kemarin misalnya ya, begitu yang terjadi di Tuban dengan cara-cara yang agak tidak struktur, sporadis.
Dan sepertinya agak kaget sehingga mereka langsung berhamburan begitu.
Sebenarnya apa yang pesan apa yang mereka ingin sampaikan kepada masyarakat luas dan juga kepada pemerintah pastinya?
Iya, yang pertama yang jelas mereka ingin membuktikan bahwa mereka masih ada, masih eksis. Untuk itu tadi telah dijelaskan.
Adalah konsep jihad nikah ya, yang targetnya itu random, acak, dan kemudian kita bisa lihat memang kalau kita lihat cukup nekat.
Tapi tidak dibarengi dengan sarana prasarana yang standar ya.
Mulai kita lihat senjata-senjata rakitan dan hanya beberapa meter polisi ditembak tapi tidak kena.
Nah, ini kan sebetulnya kalau menurut saya nafsu.

terlatih tidak sih
kalau menurut saya tidak terlatih
Bahwa salah satu pelaku adalah orang-orang lama yang pernah punya pengalaman jihad di Poso, di Ambon dan sebagainya gitu.
Saya lihat ini masih amatiran gitu.
Tetapi ini menjadi sebuah pesan buat kita semua bahwa ancaman ini ada di mana-mana.
Mereka juga tetap eksis, mereka juga cukup nekat, cuma hanya memang mereka tidak didukung oleh sarana prasarana yang standar.
Senjatanya juga senjata rakitan.
Pelurunya juga kita lihat ada yang 9 mili, ada yang untuk revolver kaliber 38 dan lain sebagainya.
Tapi ini menandakan bahwa mereka memang masih lemah.
Tapi karena militansi, ya kan, kenekatan itulah yang membuat mungkin kasus ini menjadi sebuah kasus yang besar dan cukup mengagetkan untuk Indonesia gitu.
Pak Soleman, dari Anda seperti apa? Dari yang Anda lihat?
Kejadian kemarin ini? Ya, memang kejadian ini bagi saya juga sama.
Bahwa pesan mereka bahwa kami masih ada dan kami masih siap sewaktu-waktu untuk menyerang tempat-tempat yang lemah.
Di mana saja mereka ketemu dia akan menyerang. Itu pesan yang mereka sampaikan.
Baik, ini ada peningkatan eskalasi juga di Suriah kemarin setelah adanya penyerangan dari Amerika Serikat misalnya dan juga kondisi politik di Suriah sendiri.
Apakah Anda juga melihat ini, Pak Soleman, dari pengamatan Anda, ada juga sebenarnya peningkatan eskalasi di Suriah ini?
Yang kemudian memberikan pengaruh terhadap gerakan-gerakan anak-anak jaringannya yang ada di Indonesia ini.
Kemudian mereka langsung bereaksi begitu?
Ya, pasti ada pengaruhnya, pasti ada. Seperti sudah disampaikan Pak Sofian tadi, ketika mereka tidak bisa ke sana, ya sudah kamu berjihad saja di sini.
Sehingga ini pasti akan berpengaruh. Sehingga program pencegahan kita harus berupaya betul-betul ke depannya.
Bagaimana kita harus berupaya supaya anak-anak ini tidak berpikir seperti itu. Kalau tidak, ini akan meningkat terus.
Karena
Kondisi yang terjadi di dunia internasional di Suriah sekarang, serangan Amerika ini pasti akan berpengaruh.
Akan mempengaruhi anak-anak muda ini.
Nah Sofian, gimana ini? Di Suriah sedang tinggi, kemudian juga ya meskipun juga agak berbarengan hampir bersamaan ya dengan terjadi di Swedia misalnya.
Yang semua memang diduga dilakukan oleh jaringan ISIS.
Ya, memang tidak lepas daripada situasi global yang saat ini dan itu berpengaruh terhadap perilaku dan mental.
Yang orang di Indonesia gitu, karena juga kita lihat bahwa di dalam Islam itu ada namanya ukhuwah Islamiyah gitu.
Penderitaan apa yang dialami oleh kaum muslimin yang ada di Suriah dan di belahan bumi Islam lainnya yang sedang bergejolak.
Itu juga berpengaruh terhadap mentalitas, berdampak kepada perilaku kaum muslimin yang ada di Indonesia.

Ya, sebuah hal yang menarik dan pemerintah dalam hal ini juga kita bisa melihat.
Bagaimana ancaman di medsos yang juga cukup mengkhawatirkan bagi kita.
Bagaimana perekrutan-perekrutan yang ada itu juga ternyata melalui dari rekrutmen-rekrutmen di sosial media.
Dan itu kita lihat dan bagaimana kemudian pemerintah berantisipasi melihat hal ini sebagai sebuah ancaman.
Kemudian bagaimana bisa melakukan hal yang terbaik bagi bangsa ini, menjaga keamanan dan ketertiban.
Dan yang lebih penting lagi adalah.
Indonesia juga harus kuat ya.
Dalam menghadapi masalah-masalah seperti ini.
Jadi pesan mereka adalah.
Eksistensi mereka masih ada.
Dan perekrutan ataupun infiltrasi kepada mereka ini.
Bisa masuk ke segala kalangan.
Apalagi sekarang justru adalah anak anak muda.
Kalau kita lihat apa yang terjadi di Tuban kemarin.
Terima kasih Pak Soleman Bepoto.
Dan juga Mas Sofian Sauri.
Sudah bergabung bersama dengan kami di Prime News.
Tentu kita berharap.
Segera bisa menyelesaikan ini.
Dan juga ada upaya deradikalisasi ini ya.
Yang harus ditekankan lagi.
Untuk mencegah hal hal yang seperti ini.
Tidak terjadi lagi.
Dan kami akan segera kembali usai jeda.
Dengan sejumlah informasi.
Terutama mengenai pilihan pernyataan.
Paling menyita perhatian selama seminggu terakhir.
Yang akan kami hadirkan usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Prime News.